Kamu nggak ngurus dana rusun perusahaan papa kamu aja sih? Mas, kamu kan tahu passion aku tuh di ngajar.
Udah, makanya aku mau ngajar aja. Udah lah, Mas. Aku nggak mau dia cuma jadi kepala sekolah. Bisa-bisa aku nggak dapat apa-apa.
Percuma aja nikah sama dia. Kamu saya bayar buat jadi pocong dan bikin onar di sini.
Jika kalian jalani tugas ini dengan baik.
Dan Ibu Janet mengundurkan diri dari kepala sekolah.
Saya akan bayar kalian berdua.
Oke, Mas, kalau begitu, Mas.
Maafin aku, Janet.
Jadi bener-bener ya ini teh semua ulah kamu nya, Bima.
Pokoknya kasus ini harus dilaporin ke polisi, Bu Janet.
Kita masukin ke penjara sekalian.
Jadi pocong sana di penjara.
Udahlah, Mas.
Aku bener-bener percaya sama kamu selama ini.
Tapi ternyata kamu yang malah bikin aku buat diomelin sama semua orang.
Pokoknya aku minta putus.
Terus aku minta pernikahan kita dibatalin aja.
karena aku mau balik lagi jadi kapal sekolah
Bu Janet akan jadi kepala sekolah lagi deh.
Yeay, Bu Janet jadi kepala sekolah lagi.
Pokoknya mulai sekarang.
Kamu jangan lagi ngadat-ngadatan.
Ogah-ogahan nggak mau sekolah.
Ketakutan gara-gara pocong.
Yang namanya pocong itu udah gak ada di sekolahan ini.
Lagian itu kan palsu.
Sekolah bagus gini sih.
Udah pasti aman.
Gak ada tuh kayak gitu-gituan.
Udah gitu sekolah mahal.
Rajin-rajinlah belajar.
Sekarang Pak RT mau pamit dulu ya.
Saya tahu nih apaan.
Saya males nih ngeliat ke bawah, tapi.
Tuh kan bener.
Melong ka aing colok sia teh.